Pelatih tim nasional Indonesia Alfred Riedl ternyata tidak memiliki izin kerja dan tinggal sementara di Indonesia.
Dua asistennya, Wolfgang Pikal dan Hans Peter Schaller, juga memiliki masalah yang sama.
Namun pihak PSSI sudah mengurus permasalahan tersebut dengan pihak imigrasi.
Departemen Penelitian dan Pengembangan atau Litbang Save Our Soccer menemukan fakta.
Bahwa pelatih tim nasional Indonesia saat ini Alfred Riedl tidak memiliki izin kerja dan kartu izin tinggal sementara atau KITAS.
Riedl merupakan pelatih yang dikontrak PSSI untuk menangani timnas sejak 1 Juni kemarin hingga akhir tahun ini.
Bukan hanya Riedl seorang, dua asistennya di timnas Wolfgang Pikal dan Hans Peter Schaller juga tidak memiliki izin kerja dan kitas.
Ketiganya melanggar peraturan negara karena KITAS merupakan syarat wajib warga negara asing untuk bekerja di Indonesia.
Peraturan tersebut mengacu pada Peraturan Menteri Tenaga Kerja Nomor 12 Tahun 2013 dan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011 tentang Imigrasi.
Federasi harus menegakkan ini semua.
Karena federasi adalah teladan bagi anggota-anggotanya.
Kalau kemudian federasi lalai dengan ini, bagaimana kemudian anggota baik itu klub, asprop,
Ataupun kemudian operator kompetisi bisa kemudian tunduk dan patuh terhadap aturan.
PSSI sendiri mengaku telah mengurus hal tersebut dan kini tinggal menunggu izin kerja dan kitas dari Ditjen Imigrasi keluar.
Kabar ini menjadi perhatian publik setelah aktivis Save Our Soccer merilis data bahwa sebagian besar pemain dan pelatih asing yang berlaga di Indonesia.
Tidak memiliki izin kerja yang resmi termasuk tiga pelatih yang menangani tim nasional.
Kemarin juga kita dapat surat dari Ditjen Imigrasi untuk memberikan penjelasan soal yang menjadi tanggung jawab PSSI dalam hal ini Timnas.
Dalam hal ini, khususnya pelatih asing, kita sudah memasukkan proses permintaan izin kerja, visa izin kerja, dan itu tinggal menunggu saja keluarnya.
Sebelum ketiga pelatih timnas.
Indonesia itu, sebanyak 82 pemain maupun pelatih yang berlaga di Indonesian Soccer Championship A juga dibiarkan bermain di liga tertinggi di Indonesia tanpa izin kerja dan kitas.